Sungai-sungai besar dan panjang telah lama menjadi titik awal berkembangnya peradaban di Kalimantan Barat.
Aliran sungai menjadi anugerah alam yang bersinggungan dengan nilai sosial budaya masyarakat setempat.
Penggalan kisah dari kerajaan di masa lalu, kesenian hingga keragaman etnis.
Hingga kini hidup sebagai warisan dari negeri seribu sungai.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Inside Indonesia.
Pontianak, ibu kota dari Provinsi Kalimantan Barat.
Merupakan kota yang dibelah oleh dua aliran sungai yang membaginya menjadi tiga daratan terpisah.
Dengan luas wilayah mencapai 107 km persegi, kota ini juga dialiri.
Sungai terpanjang di Indonesia, Sungai Kapuas.
Sejak lama, aliran sungai menjadi pusat bagi aktivitas sosial ekonomi masyarakat di Pontianak.
Sejak dulu sampai sekarang, Kapuas itu adalah urat nadi kehidupan Pontianak.
Denyut nadi masyarakat Pontianak itu ada di Sungai Kapuas.
Belakangan ini aja ya kita melihat kota ini sudah semakin modern dengan urbannya begitu.
Kalau di masa yang lampau.
Pontianak itu adalah kota air.
Kota yang selalu ketergantungan kepada sungai, kepada anak sungai.
Di Pontianak anak sungai itu namanya parit.
Pesatnya laju pertumbuhan kota Pontianak.
Membuat sungai memiliki banyak fungsi lain bagi 665 ribu jiwa penduduknya.
Kota ini memiliki keunikan yang tidak dimiliki kota lain di Indonesia.
Pontianak.
Merupakan satu-satunya kota di Indonesia yang tepat dilalui garis nol derajat bumi atau garis khatulistiwa.
Titik perlintasan garis khatulistiwa di kota ini ditandai dengan sebuah tugu yang telah dibangun sejak 1928 silam.
Tugu ini dibangun pemerintah kolonial Belanda untuk menentukan tonggak garis ekuator.
Yang menjadi batas dari belahan bumi bagian utara dan selatan.
Tugu Katulistiwa pertama berupa empat.
Tiang pancang yang dibuat dari kayu ulin setinggi 3 hingga 4 meter.
Serta dua buah lingkaran yang menandakan arah mata angin.
Keberadaan Tugu Khatulistiwa memiliki peran penting untuk kebutuhan penelitian garis ekuator di dunia.
Selain Sungai Kapuas, kehidupan sosial di Pontianak dulu juga banyak dipengaruhi dengan kehadiran Kesultanan Pontianak.
Hadirnya kesultanan ini juga menjadi titik awal.
Berdirinya kota yang dibelah oleh Sungai Kapuas ini.
Pada tahun 1771, seorang pemuda keturunan Arab Hadramaut dari Kerajaan Mempawah.
Syarif Abdurrahman Al Qadri.
Mendirikan permukiman di sekitar muara Simpang 3 Sungai Kapuas Kecil dan Sungai Landak.
Saat ini wilayah itu dikenal sebagai Kampung Beting.
Ada beberapa versi asal-usul penamaan kota Pontianak.
Kota yang dinamakan Kota Pontianak sekarang.
Dulu namanya Verkentival.
Verkentival itu kota tanah seribu.
Ke timur ke barat 1000, ke barat ke utara 1000, ke utara ke selatan 1000.
Selatan ke sebaliknya lagi 1000.
Jadi 4 kali 1000 meter persegi.
Jadi kota tanah seribu.
kota tanah seribu
Bye.
Tujuh.
Tahun setelah berhasil membangun permukiman.
Syarif Abdurrahman Al-Qadri kemudian diangkat menjadi sultan pertama dari Kesultanan Pontianak.
Pusat pemerintahan kerajaan saat itu ditandai dengan berdirinya Masjid Jami Pontianak.
Atau yang sekarang dikenal sebagai Masjid Sultan Syarif Abdurrahman.

dikubur dengan perkembangan kerajaan yang berbeda
Depan.
Jejak peninggalan Kesultanan Pontianak hingga kini masih terjaga.
Nampak dari bangunan Istana Kadriah yang terletak di Kecamatan Pontianak Timur.
Kesultanan Pontianak adalah satu dari dua kerajaan di Kalimantan Barat yang memiliki gelar Kesultanan.
Itu kerajaan yang paling banyak seluruh Indonesia itu di Kalimantan Barat.
pemerintahan kesultanan pontianak
Di Kalimantan Barat ini ada 21 kerajaan.
Cuman yang baru disahkan, dinobatkan itu ada 10 kerajaan di Kalbar ini.
Itu kan syaratnya harus memiliki istana.
Kalau istananya tidak ada, harus dibangun kembali, baru bisa kita nobatkan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, gelar kesultanan di Kalbar ini hanya dua, Pontianak dan Sambas.
Kalau kerajaan yang lain itu Panembahan.
Sudah ada 8 sultan yang memimpin Kesultanan Pontianak.
Pasca perang kemerdekaan.
Keberadaan sultan memiliki peran penting sebagai penyambung jalur komunikasi antara pemerintah dan masyarakat.
Wilayah kerajaan yang ada di dua kampung.
Yakni Kampung Beting dan Tambelan Sampit.
Berkembang dan dipenuhi dengan permukiman penduduk.
Untuk menjaga kawasan yang memiliki nilai sejarah.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Republik Indonesia.
Melakukan penataan dua kawasan kumuh di wilayah Kelurahan Dalam Bugis.
Kecamatan Pontianak Timur.
Penataan berdasarkan empat aspek.
Yaitu sosial, religi, dan budaya.
Perekonomian, serta lingkungan.
Kita akan menata kawasan-kawasan kumuh di tepian sungai.
Dan tentunya juga merubah wajah kawasan.
Sehingga mungkin akan menjadi suatu destinasi wisata baru.
Yang ini juga akan menonjolkan budaya lokal.
Juga tentunya tadi akan mengurangi kawasan kumuh.
Terutama di tepian Sungai Kapuas ini.
Penataan kawasan kumuh di sekitar Istana Kadriah.
Dibagi menjadi tiga pengerjaan.
Pertama adalah penataan permukiman di Kampung Beting.
Lalu penataan permukiman di wilayah Tambelan Sampit.
Dan penataan serta restorasi Masjid bersejarah Jami Pontianak.
Penataan di tiga wilayah itu meliputi perbaikan akses jalan masyarakat.
Pembangunan jembatan penghubung di tepian sungai.
Pembangunan ruang terbuka hijau di sekitar masjid.
Dan pembuatan waterfront di bantaran sungai.
Pekerjaan ini memakan waktu hingga 4 tahun.
Dengan total anggaran mencapai 261,2 miliar rupiah.
Penataan ini disambut baik oleh warga.
Karena merasakan manfaat berupa peningkatan kualitas hidup di lingkungan mereka.
Kalau sebelum ini memang kita nampaknya kumuh, kumuh sekali.
Dengan adanya pembangunan ini, alhamdulillah gitu masyarakatnya.
Lingkungannya juga tertata, rapi, indah, elok dipandang dari jauh.
Terkadang dalam tanda kutip juga.
Kita permasalahan sosial yang ada di masyarakat pun kita ikut bantu.
Bagaimana sih kadang masyarakat dengan pihak pemerintah daerah.
Kadang ada yang tidak nyambung, kita bantu menyambungkan.
Seperti itu sih, lebih kepada ya simbol budaya lah.
Berbatasan langsung dengan negara tetangga, Malaysia.
Karena seluruh bahan sembako Desa Sebunga ini disuplai dari sana.
Dari Malaysia, dari Sarawak artinya. Jadi beras, gula, kopi, garam, semuanya dari sana. Kenapa dari sana? Karena kita untuk menjangkau.
Kabupaten itu jauh. Satu, dua. Pos lintas batas negara Aruk terbagi menjadi dua zona.
Zona pertama adalah zona inti dengan luas lahan mencapai 9,1 hektare.
Di zona inti, terdapat bangunan utama yang merupakan pos pemeriksaan terpadu.
Bagi masyarakat yang akan melintasi perbatasan dua negara.
Sementara zona 2 merupakan zona penunjang berisikan asrama pegawai.
Rest area, kawasan pasar dan kuliner.
Serta rumah ibadah yang dibangun di atas lahan seluas 3 hektare.
Pengerjaan seluruh zona PLBN Aruk dilakukan selama 3 tahun.
Dengan anggaran mencapai Rp341 miliar.
Tentu akan memudahkan masyarakat untuk pelayanan fasilitas batas.
Dan juga untuk melakukan transaksi perdagangan.
Karena di sana kita juga akan mengembangkan.
Bagaimana ekspor impor nantinya di kawasan perbatasan Aruk tersebut.
Dan juga Sambas sekitarnya.
Juga sejalan itu di zona penunjang juga akan disiapkan area komersil.
Untuk mendukung keberlanjutan usaha-usaha mikro kecil bagi masyarakat.
Yang diharapkan dapat memberikan manfaat ekonomi yang nyata bagi masyarakat.
Untuk menunjang kawasan permukiman di perbatasan.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Republik Indonesia.
Juga melakukan revisi.

juga melakukan revisi
kementerian pekerjaan umum dan perumahan rakyat republik indonesia
Revi.
Revitalisasi dilakukan terhadap 40 unit rumah di Desa Aruk.
Kecamatan Sajingan Besar.
Diperuntukkan bagi pegawai negeri sipil.
Serta petugas PLBN yang bekerja di wilayah perbatasan.
Proyek revitalisasi mencakup perbaikan fasilitas rumah,
Instalasi listrik mandiri.
Instalasi air bersih dan kotor.
Pembuatan saluran drainase.
Serta pembangunan jalan lingkungan.
Proyek dilaksanakan pada 2019.
dengan anggaran mencapai rp satu tujuh miliar

Sangat-sangat tentu.

Karena sebelumnya kan jalan ini tidak ada nih.
Dengan becek-beceknya kemarin di sana sini kan.
Dengan kondisi dengan jalan.
Hancur lah, boleh katakan hancur.
terus sekarang agak nyaman
terus sekarang agak nyaman
Agak nyaman.
Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat sangat erat kaitannya.
Dengan keberadaan kerajaan tertua di wilayah ini.

Kesultanan Sambas merupakan kerajaan.
Dengan corak Melayu yang khas.
Kesultanan ini terbentuk.
Saat pengaruh Islam mulai masuk.
Ke kerajaan-kerajaan Hindu.
Yang ada di Kalimantan Barat.
Ratusan.
Raden Sulaiman adalah
Orang yang mendirikan Kesultanan Islam.
Sambas di abad ke-16.

Begitu Sompas berdiri.
Sambas memiliki kekhasan yang khusus.
Dalam perjalanan panjang.
sejak tahun seribu enam ratus lima puluh sekian

sampai tahun seribu sembilan ratus lima puluh enam
sampai tahun seribu sembilan ratus lima puluh enam
Jadi sekitar beberapa abad itu.
Terbentuklah Kabupaten Sambas.
Lahirnya Kabupaten Sambas.
Ibu kotanya di Singkawang.
Jejak peninggalan Kesultanan Sambas.
Di masa lalu.
Nampak dari bangunan istana yang dikenal sebagai.
Istana ini dibangun.
Pada masa kepemimpinan.
Sultan Muhammad Mulia Ibrahim Safiuddin.
pada seribu sembilan ratus tiga puluh tiga hingga seribu sembilan ratus tiga puluh lima

Komplek istana ini terdiri.
Dari bangunan utama, alun-alun,
Dan Masjid Jami Sultan Muhammad Safiuddin Sambas.

Seluruh bangunan memiliki.
Corak kuning khas Melayu.
Nah, yang termasuk.
Ya dianggap orang lah.
Yang dianggap sebagai.
Di Kerajaan Sambas.
Terdapat sebuah bangunan kecil.
Yang menyimpan berbagai benda.
Pusaka milik Kerajaan Sambas.
Salah satu pusakanya.
Adalah 7 buah meriam kecil.
Merupakan pemberian Ratu Sepudak.
Saat Kesultanan Sambas.
Mulai berhasil mendirikan wilayahnya.
Seiring perkembangan zaman.
Keluarga Kesultanan Sambas.
Kini berperan untuk.
Melestarikan adat istiadat dan budaya.
Dari Kesultanan Sambas.
Di tatanan masyarakat setempat. Yang menghadapi Inggris ya.
Kita menjadi simbol budaya.
Untuk adat istiadat.
Kita di Kesultanan.
Terkadang dalam tanda kutip juga.
Kita permasalahan sosial.
Yang ada di masyarakat.
Kita ikut bantu.
Bagaimana sih kadang masyarakat.
Dengan pihak pemerintah daerah.
Kadang ada yang tidak nyambung.
Kita bantu menyambungkan.
Jejak peninggalan Kesultanan Sambas lainnya.
Juga bisa dilihat.
Dari kerajinan tangan.
Tenun songket khas Sambas.
Kain tenun songket.
Berfungsi sebagai hantaran.
Dalam setiap tradisi Melayu.
Yang ada di lingkungan kerajaan.
An.
adalah kain yang
muncul di kawasan
Dalam perkembangannya, tenun songket Sambas kini telah menjadi sebuah industri kerajinan tradisional yang dikenal hingga mancanegara.
Kain tenun khas Sambas dijual dengan harga beragam yang mencapai jutaan rupiah.
Tenun khas Sambas memiliki perbedaan dengan jenis tenun lain yang ada di Indonesia.
Yang menjadikan ciri khas, benar-benar ciri khas itu ada di pinggirnya itu ada kain, ada warna putih pertama.
Kedua, motifnya itu setiap kain boleh dikatakan hampir rata-rata itu memiliki motif bunga mawar.
Pusat pembuatan tenun songket berada di Desa Sumber Harapan, Kecamatan Sambas.
Persen dari total 800 kepala keluarga di desa ini melakukan produksi tenun songket.
Rata-rata pembuat tenun songket di Desa Sumber Harapan merupakan wanita.
Pembuatan masih dilakukan dengan menggunakan alat tradisional.
Tidak mudah untuk membuat tenun songket.
Pengerjaan bisa memakan waktu sampai sebulan tergantung dari corak motif yang dipesan.
Tarik, Nek, langsung aja.
Oke. Kemudian kalau mau masukkan lagi jangan, tidak boleh dipindahkan kakinya lagi. Susah. Oh iya.
Ini bikin gini kalau satu kain rata-rata berapa lama nih?
Kalau gini aja seminggu bisa.
Tidak ada motif.
Tidak ada motif. Kalau pakai motif?
Satu bulan bisa.
Ternyata nggak gampang menggunakan alat penenun ini ya, Nek, songket ini.
Rata-rata para penenun ini bisa menghabiskan waktu satu bulan dengan motif.
Kalau saya dari tadi nyoba, mungkin bisa selesai dalam waktu 1 tahun.
Kesabaran adalah kunci untuk membuat kain tenun yang sempurna.
Bagi para pengrajin, tidak ada proses yang mudah dalam membuat tenun songket secara tradisional.
Perkembangan sosial di Kalimantan Barat.
Tidak lepas dari keberadaan tiga etnis utama.
Etnis Dayak, Melayu, dan Tionghoa.
Merupakan etnis yang penyebarannya cukup banyak di provinsi ini.
Sejak awal kedatangannya di Kalimantan Barat,
Ketiga etnis ini membangun ciri khas masing-masing.
Seiring dengan perkembangan zaman,
Ketiga etnis ini kemudian menjadi salah satu.
Simbol keragaman dan keharmonisan di negeri seribu sungai.
Yang menempati daerah awal kemudian lebih menguasai sistem kehidupan.
Yang agraris dinamakan dengan masyarakat Dayak atau orang darat.
Kemudian yang menguasai gaya hidup maritim atau sepanjang sungai.
Dinamakan dengan masyarakat maritim ya.
Yang anu agraris ya, yang di pedalaman tadi agraris, maritim, menguasai sungai.
Nah, kemudian ini dinamakan Melayu atau orang laut.
Nah, yang terakhir, orang yang menggarap pertambangan, perkebunan.
Inilah yang dinamakan masyarakat Tionghoa atau Chinese.
Masyarakat setempat menyebut perpaduan.
Perpaduan budaya dari tiga etnis ini, Tidayu.
Yang berarti Tionghoa, Dayak, dan Melayu.
Nilai budaya diekspresikan dalam berbagai bentuk.
Salah satunya adalah tarian yang memadukan ciri khas dari ketiga etnis ini.
Tari Tidayu khas Kalimantan Barat merupakan tari kreasi baru.
Yang menampilkan tiga jenis gerakan.
Yang berciri Tionghoa, Dayak, dan Melayu.
Atribut khas dari masing-masing etnis juga dapat dilihat.
Seperti bulu burung enggang untuk penari Dayak.
Tempurung kelapa untuk gerakan tarian Melayu.
Dan kipas yang biasa digunakan penari khas Tionghoa.
Selain itu, para penari juga mengenakan.
Pakaian adat khas masing-masing etnis dalam sebuah pertunjukan.
Tari Tidayu mulai dikenal sejak awal 2000-an.
Pemerintah Provinsi Kalimantan Barat saat itu.
Gencar melakukan perpaduan kesenian.

Diangkat tidak mencampur adukan budaya sebenarnya.
Karena kita akan mengangkat akar budayanya masing-masing.
Makanya dia mewakili budayanya masing-masing.
Nah, berbeda tapi tidak mengurangkan keharmonisan.
Jadi Melayu dengan budaya Melayunya.
Dengan gerak tari Melayunya.
Zapin, joget dan segala macamnya.
Kemudian Dayak dengan ngajetnya.
Dan segala macamnya. Kemudian Tionghoa.
Dengan tari-tari yang lebih.
Tari Tidayu biasanya dimainkan.
Oleh 9 orang, masing-masing etnis.
Diwakili oleh tiga orang.
Jenis tarian ini tergolong.
Cukup populer di masyarakat.
Perpaduan tiga jenis tarian.
Ternyata tidak begitu sulit.
Menurut Misha sama sekali nggak sulit.
Apalagi kalau misalnya kita latihannya rutin.
Bahkan kalau dalam satu minggu.
Kita latihannya benar-benar rutin.
Dan kita benar-benar fokus, itu bakal bisa.
Cepat karena langkah-langkahnya.
Bukan termasuk langkah yang kita harus.
Kalau misalnya kontemporer itu kan ada yang sampai.
Tapi kalau di sini kan langkah tradisional.
Gampang gitu, lebih bisa dipelajari gitu.
Penampilan tari Tidayu.
Biasanya dibuka dengan menunjukkan.
Tarian khas masing-masing etnis lebih dahulu.
Di ujung pertunjukan, ketiga.
Tarian etnik yang ada lalu berbaur.
Membentuk sebuah gerakan.
Kemunculannya, tari Tidayu.
Dijadikan sebagai simbol kerukunan.
Antar etnis di Kalimantan Barat.
Pertunjukan tarian ini biasa dilakukan saat.
Menyambut tamu dan pesta-pesta.
Besar di Kalimantan Barat.
Kehadiran jenis tarian multi etnis seperti Tidayu.
Dianggap turut memberikan.
Nuansa sejuk dalam kehidupan sosial.
Di Kalimantan Barat.
dianggap sebagai simbol kerukunan
antar etnis di kalimantan barat
tari tidayu dianggap sebagai simbol kerukunan
antar etnis di kalimantan barat
tari tidayu dianggap sebagai simbol kerukunan antar etnis di kalimantan barat
Harus ada keselarasan, keserasian.
Bahwa tiga komponen besar ini.
Adalah tuan rumah awal.
Yang harus memberikan contoh teladan.
Yang kemudian.
Datang di daerah ini.
Maka terjadi perpaduan antara

Banyak, bukan hanya dalam seni tari.
Tapi juga dalam seni.

Dalam juga seni.

Yang ditampilkan, tapi lebih menonjol kepada seni tari.

Adalah seni yang memikat banyak orang.
Seni yang memberikan perhatian.
Kepada banyak orang.
Dengan gerakan-gerakan ritma-ritma.
Yang menggugah perasaan banyak orang.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan.